Bergabungnya Partai Demokrat di koalisi kubu penantang Jokowi sedikit banyak.
Membuat peta konfigurasi politik berubah.
Kendati sudah relatif sepakat untuk mengusung Prabowo Subianto sebagai calon presiden.
Namun perebutan posisi calon wakil presiden diperkirakan akan berlangsung cukup ketat.
Siapa yang punya posisi paling kuat untuk menjadi pendamping Prabowo?
Apakah calon dari Demokrat atau PKS yang lebih besar peluangnya?
Nah, kami akan mengulasnya bersama Riko Marbun, Direktur Eksekutif Median dan juga analis politik.
Terima kasih Bang Riko sudah datang.
Ini sambil menunggu apa yang terjadi di Grand Melia Hotel.
Tengah terjadi pertemuan antara SBY dengan elit elit PKS, elit Partai Demokrat dengan elit PKS.
Tapi kita akan bicara mengenai konfigurasi koalisi di kubu oposisi ini.
Kalau kubu petahana sudah mulai relatif landai ya, quote unquote setelah pertemuan di Bogor.
Nah, sekarang oposisi yang mulai ada riak-riak setelah masuknya Demokrat, bergabungnya Demokrat dalam koalisi yang tadi dikatakan sebenarnya koalisi yang 3/4 jadi.
Antara Gerindra, PKS, dan juga PAN yang dibilang koalisi 3/4 jadi.
Masuknya Demokrat ini menurut Anda cukup signifikan nggak merubah peta dan konfigurasi di antara kubu koalisi di kubu oposisi ini?
Jadi sebenarnya ini gempa politik yang berpindah.
Ya. Jadi kalau beberapa pekan lalu ini tremor politik ini terjadi di kubu petahana ya.
Di mana cara Jokowi menenangkan partai-partai yang ada di dalam barisannya itu dengan itu yang kita lihat dengan apa?
Makan malam politik ya.
Yang masing-masing ketum parpol itu berebut mencari posisi menjadi cawapresnya Jokowi.
Sekarang gempa itu pindah ke kubu oposisi.
Kenapa? Apakah di sananya yang sudah cenderung lebih sepakat?
Atau memang gempa apa namanya?
Dinamikanya di kubu oposisi jauh lebih.
Sementara di sana ini kan isu yang sudah berlangsung sebenarnya sejak lama ya.
Sehingga mungkin publik dalam tanda kutip ya mulai sedikit jenuh dengan isu yang ada di sana.
Tetapi perebutan posisi cawapres di kubu penantang, di kubu Prabowo ini kan sesuatu yang relatif baru.
Ditambah lagi dengan hasil dari ijtima ulama yang sebenarnya itu terkesan mengesampingkan.
Realitas politik yang sebenarnya sedang terjadi.
Ritual etis apa yang saya maksud itu bergabungnya Demokrat ke dalam kubu penantang Pak Jokowi ya.
Nah, kalau kita melihat di sini sebenarnya ada beberapa hal yang mungkin bisa terjadi ke depan.
Satu, kalau kubu partai partai politik yang ada di dalam pendukung Pak Prabowo ini menemukan konsensusnya.
Maka mungkin ini bisa berjalan.
Tetapi kalau misalnya ternyata ada konsensus yang tidak bisa dicapai.
Bukan tidak mungkin kemudian nanti akan ada perpecahan di dalam kubu ini.
Nah, kenapa demikian?
Ini mungkin tadi kalau kita lihat konteksnya PKS dan Demokrat ya.
Ini mungkin bercandaannya begini.
Ini PKS mungkin dalam tanda kutip ya pacarannya sudah bertahun-tahun.
Tetapi di ujung ternyata undangan nikahnya sama partai lain.
Tikung di perempatan.
Ini satu contoh mungkin guyonan yang bisa melambangkan betapa sakit hatinya mungkin begitu ya.
Tapi menurut Anda sudah sampai taraf yang sakit hati itu belum?
Kalau melihat konfigurasi dan fakta fakta politik apa namanya yang terjadi di kubu oposisi sekarang ini.
Ya, kalau kita lihat kan sebenarnya bukan sekali dua kali PKS melancarkan ancaman secara terbuka ya.
Dalam tanda kutip ya.
Semi ultimatum lah gitu.
Pak Tifatul Sembiring misalnya berkali-kali mengatakan.
Cawapres itu harus dari PKS.
Harga mati lah ya.
Kemudian beberapa saat yang lalu misalnya tanggal 30, which is hari ini begitu ya.
Itu merupakan batas waktu terakhir bagi koalisi ini untuk segera menentukan cawapres dari Pak Prabowo.
Artinya ketika Anda sebagai entitas partai politik, Anda mengeluarkan sebuah ultimatum atau sebuah ancaman.
Ya Anda harus penuhi itu kan.
Nah, pertanyaan nanti orang akan bertanya tanya.
Kalau misalnya ternyata Prabowo juga tidak mengambil cawapres dari PKS.
Apa yang akan PKS lakukan?
Nah, itu yang menjadi pertanyaan kan demikian.
Nah, sebenarnya kalau kita melihat data data survei ya.
Membayangkan PKS berpindah ke kubu Jokowi itu mungkin nyaris impossible ya.
Meskipun bisa secara politik.
Bisa secara politik.
Tetapi ini gerbong grassrootsnya itu nggak mungkin bisa mereka bawa.
Karena sebagian besar.
Masa pendukung PKS ini adalah masa pendukung ganti presiden 2000.
Maksud Anda ini bunuh diri politik kalau sampai itu terjadi?
Ya, bunuh diri politik kalau itu sampai terjadi.
Kalau sampai PKS memutuskan untuk pindah ke gerbong Jokowi.
Yang bisa dilakukan oleh PKS sebenarnya adalah dia mencoba membentuk satu poros baru.
Yang ini sebenarnya tidak pernah mereka secara serius mereka lakukan.
Bang Riko, sebelum masuk ke poros baru itu nanti bayangan kita setelah tidak terjadinya kesepakatan di antara koalisi.
Kan kita masih ber.
Berkhusnuzon gitu lah ya.
Ada kata kesepakat di antara koalisi oposisi ini.
Tapi kalau kita bicara mengenai Partai Demokrat.
Apa yang membuat Partai Demokrat ini menjadi begitu quote unquote spesial?
Dan membuat orang orang yang sudah ada di koalisi yang tadi kata Anda pacarannya bertahun-tahun.
Ada PKS dan PAN dengan Prabowo itu menjadi agak resah dan gelisah gitu.
Harap-harap cemas gitu.
Apa yang membuat?
Apa yang membuat Demokrat ini menjadi variable yang
Oh, variable pertama tentu adalah variable elektabilitas ya.
Sampai sejauh ini.
Melihat tokoh di apa namanya di kubu Demokrat dalam hal ini misalnya AHY.
Elektabilitasnya sebagai calon presiden maupun elektabilitasnya sebagai calon wakil presiden itu relatif lebih tinggi dibandingkan dengan tokoh tokoh PKS yang lain.
Jauh ditinggal oleh tokoh tokoh lain seperti Anies Mata, seperti Aher, seperti HNW.
Seperti Fahri Hamzah.
Jadi appeal yang pertama menurut saya yang dilihat, yang mungkin dilihat di dalam sisi Demokrat itu adalah ketokohan ya.
Ketokohan AHY, artinya secara elektabilitas memang beliau itu selalu ada di dalam posisi 5 sampai dengan 10 besar.
Dibandingkan even 9 nama yang disorongkan oleh PKS.
Iya, dibandingkan dengan nama-nama yang dimasukkan oleh PKS.
Yang kedua, Demokrat sampai saat ini kalau kita melihat konfigurasi partai politik yang ada di dalam pendukung Pak Prabowo begitu ya.
Itu kondisi Demokrat dibandingkan dengan PKS secara mesin politik itu sekarang ini kita bisa lihat masih relatif sehat lah ya.
Sehat itu artinya tidak ada apa namanya, tidak ada friksi internal, kemudian tidak ada problem yang terlalu besar yang bisa menjadi bom politik nanti di.
Nah, itu kan tentunya agak berbeda dengan yang kita lihat di tubuh PKS kan.
Masih cukup solid lah Partai Demokrat.
Kalau kita melihat misalnya problem antara Fahri Hamzah dengan Pak Sohibul Iman sampai sekarang ini justru memasuki fase baru yang sedang seru-serunya begitu ya.
Kemudian fenomena mundurnya beberapa caleg PKS yang sempat merebat di media beberapa waktu yang lalu.
Nah, kemudian yang ketiga yang bisa kita lihat juga itu adalah mungkin kekuatan lobby jaringan.
Dan logistik yang dimiliki, yang jelas yang kalau kita mau apa namanya, kalau kita mau melihat secara kasat mata itu apa namanya terlihat pasti rasa rasanya lebih besar dibandingkan yang dimiliki oleh PKS.
Jadi secara matematika politik tadi siang kita sudah mendengarkan deklarasi sebenarnya ya, dukungan SBY terhadap Prabowo sebagai tidak hanya mitra koalisi tapi sebagai calon presiden.
Sekarang ini kartu ada di siapa calon wakil presiden, hampir pasti itu ya.
Tanpa kita menunggu tanda tangan ya, antara tanggal 4 sampai tanggal 10, sebenarnya komunikasi politik yang dijalankan oleh kedua tokoh besar ini itu menyiratkan adanya pesan yang sangat eksplisit menurut saya ya.
Bahwa koalisi utama, anchor utamanya itu memang dua partai, Demokrat dan Gerindra.
Lalu di mana kemudian PKS?
Apa yang membuat PKS masih bisa mempunyai kartu truf?
Oke, Bang Riko, kita akan bergabung ke Grand Melia Hotel, tempat pertemuan antara PKS dan Partai Demokrat yang sesaat lagi akan menggelar konferensi pers. Kita dengarkan bersama.
Dan Sejahtera Habib Salim Segaf Al-Jufri untuk memberikan keterangan pertama, kemudian diikuti oleh Bapak Haji Susilo Bambang Yudhoyono.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera untuk kita semua.
Pertama-tama kita berterima kasih dan mengucapkan syukur kepada Allah.
Malam hari ini diberikan kemudahan untuk bersilaturahim.
Kami dari Partai Keadilan Sejahtera sangat berbahagia sekali.
Berjumpa dengan Pak SBY dan seluruh teman-teman dari Partai Demokrat.
Pertemuan juga cukup mengingatkan kita waktu bersama-sama di.
Kabinet Indonesia Satu dan nostalgia.
Jadi saya merasakan satu ikatan batin yang sangat kuat.
Dan banyak hal yang sudah kita bicarakan, insya Allah.
Koalisi ini akan semakin kuat, semakin solid.
Banyak visi misi yang kita lihat sama ya.
Bahkan saya melihat titik pandang yang ya saya melihat sama lah.
Untuk bagaimana ke depan kita membangun Indonesia yang lebih bagus.
Dan seluruh lini kehidupan.
Yang kita cukup prihatin lah dengan apa yang terjadi pada saat ini. Ya.
Dan dari hati yang paling dalam saya memberikan apresiasi juga kepada Pak SBY yang sudah dengan jelas mendeklarasikan Pak Prabowo sebagai capres.
Ini sesuatu yang membuat kita bangga.
Cara pandang itu punya satu harapan ke depan.

2024 biiznillah.
Dan banyak hal yang kita sudah bahas tadi.
Pada dasarnya kita ingin bergandengan tangan bersama-sama.
Empat partai ini.
Yang kalau PKS malam hari ini baru berkesempatan atau baru Allah takdirkan untuk kita bertemu.
Tapi kalau di hati ini rasanya susah untuk dipisahkan.
Jadi insya Allah masih banyak yang mesti kita bahas.
Kelihatannya ini setiap hari ketemu terus ini, Pak.
Witir lagi 11 hari.
Ya, mudah-mudahan, saya yakin juga setiap saat juga kita akan ketemu.
Sehari 2 hari karena waktu juga sangat pendek.
Kalau calon presidennya sudah.
Ya, insya Allah kita sepakati bersama.
Tinggal calon wakil presidennya lah mesti kita bahas.
Kita sudah mendengar, menyaksikan rekomendasi dari Ijtima Ulama.
Yang kita sudah tahu juga.
Punya dua pandangan.
Tetap presiden adalah atau calon presiden adalah Prabowo dan wapresnya.
Saya sendiri, kemudian yang kedua adalah.
Prabowo Subianto dan.
Tapi karena kita berempat.
Tetaplah kita akan bahas.
Kita cari yang terbaik.
Untuk bangsa dan negara tercinta ini.
Demikian Pak SB, terima kasih.
assalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh
Salam.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua.
Secara resmi yang pertama.
PKS.
Sebagaimana yang disampaikan.
Ustadz Salim tadi.
Kami malam ini bernostalgia.
Selama 10 tahun.
Ketika saya maju sebagai calon presiden.
Bersatu dalam koalisi.
Pada pemilihan presiden tahun 2000.
Kami mendapatkan amanah.
Dan kemudian saya memimpin Indonesia.
Bersama sama dalam pemerintahan.
Tidak mudah memang.
Negara yang sedang.
Baik keragaman dalam.
Maupun keragaman dalam.
Kepentingan dan harapan.
Namun di tengah-tengah.
Tantangan dan persoalan itu.
Kita masih ingat Ustadz.
Datang silih berganti.
Yang penting semboyan kami dulu.
Rakyatnya makin sejahtera.
Ini sama dengan nama PKS sebetulnya.
Itulah yang kita jalankan.
Banyak yang salah persepsi tentang PKS.
Yang berlaku di negeri tercinta ini.
Dan oleh karena itulah.
Kami dulu bersama-sama.
Tindakan tindakan yang radikal.
Dari kelompok mana pun.
Dengan demikian insya Allah.
Kalau kami ditakdirkan oleh Allah bersama-sama.
Lagi nanti dalam pemerintahan dan parlemen.
Namun juga saling menghargai.
Satu sama lain.
Tadi Ustadz Salim menceritakan kepada saya.
Sebagai Menteri Sosial.
Ketika memberikan bantuan sosial.
Itu berlaku bagi semua.
Karena mereka rakyat Indonesia.
Oleh karena itu,
Harus kita baca dalam satu nafas.
Inilah komitmen kami.
Jika insya Allah ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Bersama-sama dalam perjuangan.
di tahun dua ribu sembilan belas
Perjuangan ini tidak mudah, Ustadz.
Tapi insya Allah.
Kalau kita lurus.
Politik kita politik yang baik-baik, tidak menyalahgunakan.
Rakyat akan memberikan dukungan.
Dan Allah akan memberikan pertolongan.
Inilah yang kami bahas secara mendalam.
Kami juga bertukar pikiran.
Persoalan yang dihadapi rakyat kita.
4 tahun terakhir ini.
Harapan mereka juga seperti apa.
Untuk 5 tahun mendatang.
Kalau kami ditakdirkan bersatu.
Untuk melakukan perubahan.
Perubahan ke arah yang lebih baik.
Kompetisi dalam pemilu.
Bukan untuk saling menghancurkan.
Saling berkompetisi siapa.
Yang nanti mendapatkan mandat.
Dan kepercayaan rakyat.
Untuk 5 tahun mendatang.
Di situlah koridor kami.
Di situlah etika kami.
Moral politik yang akan kami junjung bersama-sama.
Oleh karena itu kami menyeru.
Kepada siapa pun peserta pemilu.
Mari kita berkompetisi.
Dengan jiwa kesatria.
Undang-undang dan etika yang berlaku.
Kalah dan menang akan mendapatkan.
Penerimaan yang tulus dari rakyat kita.
Yang menjadi semangat perjuangan kami.
Tadi disebutkan oleh Ustadz.
Untuk cawapres ini.
Kita serahkan kepada capres.
Tentu beliau akan menelaah.
Mendengarkan rekomendasi dari semuanya.
Untuk memimpin negeri ini.
Bersatu dan berjuang dengan gigih ke depan.
Capres pada saatnya akan mengkomunikasikan.
Kepada para pemimpin.
Nah, di situlah akan ditelaah.
Pilihan capres adalah.
Saya mendudukkan diri.
Waktu menjadi capres.
Waktu memilih Pak Yusuf Kalla dan Pak Budiono.
Juga seperti itu.
Kami serahkan pada partai-partai.
Politik waktu itu.
Kalau cocok bareng-bareng.
Kalau tidak cocok mungkin tidak bareng-bareng.
Kita bikin mudah, tetapi saya yakin.
Dengan pertimbangan yang bijaksana.
Akan bisa memilih.
Karena menurut kita bukan hanya.
Harus menang dalam pemilihan presiden.
Tapi kalau terpilih ya amanah.
Yang mampu memimpin.
Dan kemudian Indonesia lebih baik.
5 tahun mendatang.
Yang baik dilanjutkan.
Yang belum baik, yang tidak baik diperbaiki.
Andai kata kami mendapatkan amanah.
Hal-hal yang baik dari Pak Jokowi pun.
Banyak hal yang belum baik.
Atau bahkan kita anggap tidak baik.
Ya bismillah kita perbaiki.
Saya kira itulah hakikat.
Kesinambungan dalam pembangunan.
Dengan demikian rakyat juga akan senang.
Melihat pemimpin-pemimpin barunya.
Insya Allah itu juga menjalankan.
Menjalankan pemerintahan dengan memegang.
Teguh etika dan moralitas politik.
Tambahan dari saya seperti itu.
Dan semoga pertemuan malam hari ini.
Membuka lembaran baru.
Untuk kita lanjutkan.
Dalam pertemuan-pertemuan berikutnya lagi.
Dengan niat dan tujuan yang baik.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh
waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh
Luar biasa sekali.
Begitu menghargainya ketua pimpinan.
Partai ini kita bisa lihat.
Bagaimana Bapak Habib Salim Segaf Al Jufri.
Memakai batik yang warnanya.
Sementara Bapak SBY.
Memakai batik yang warnanya.
Kita tidak menyediakan sesi tanya jawab.
Jadi inilah sesi foto bersama.
Tadi kita baru saja mendengarkan.
Press conference yang digelar.
Antara Ketua Umum Partai Demokrat.
Dengan para petinggi PKS.
Dalam hal ini sudah ada tadi.
Presiden PKS Soebul Iman.
Dan juga Ketua Majelis Syuro.
Partai Keadilan Sejahtera.
Salim Segaf Al Jufri.
Kita akan membahas pertemuan antara PKS dan Demokrat.
Kira-kira apa yang ditampilkan?
Baik secara gestur suasana.
Maupun substansi dari pertemuan.
Antara Demokrat dan PKS.
Bersama Bang Riko Marbun, tapi usai jeda berikut ini tetaplah bersama kami. Baik, dari tadi Bang Riko sudah tidak sabar untuk mengulas isi pertemuan antara PKS dan juga Partai Demokrat. Saya mau tanya ke Anda, dari segi suasana, gestur dan juga substansi. Tapi sebelum kita masuk ke substansi yang sudah tadi dibacakan di press conference, secara gestur, suasana, Anda lihat pertemuan ini cukup berhasil nggak dari gestur yang
tapi usai jenab berikut ini
Romantisme masa lalu, Bicara nostalgia, maka kita bisa ingat, jangan lupa juga bahwa pada 2009 lalu itu Pak SBY menggunakan kemampuan persuasinya secara penuh, Nostalgia. sehingga walaupun Demokrat itu hanya kurang lebih 7% seingat saya suaranya di parlemen, dia bisa merekrut hampir seluruh
Partai politik untuk kemudian menjadi bergabung dalam barisan pendukung pemerintah. Dan jangan lupa juga Pak Salim Segaf Al Jufri di sini itu kan dulu adalah salah satu mantan pembantu beliau sebagai presiden begitu, mantan pembantu presiden atau artinya mantan anak buah beliau juga. Jadi ya wajar-wajar saja kalau kemudian ada chemistry itu lebih apa namanya lebih terbangun ya. Kita bisa melihat tadi dari sisi baju yang digunakan, apa namanya rombongan dari PKS itu memakai baju batik yang warnanya kebiru-biruan begitu ya. Ya, kalau kemudian bersambut dari Pak kubu Pak SBY memakai baju batik yang melambangkan apa namanya warna keislam-islaman ya, warna hijau dan lain sebagainya. Jadi apa namanya Jadi fungsi dari Pak SBY di sini adalah terutama karena kita tahu di dalam koalisi itu semakin banyak partai politik itu bergabung. ada itikat baik lah paling tidak ya.
Artinya modal politiknya juga semakin besar.
Nah, di sinilah sebenarnya salah satu peran utama dari Pak SBY begitu ya.
Untuk memastikan bahwa setelah bergabungnya Demokrat ke dalam koalisi dengan Gerindra.
Dan bahkan mungkin kalau kita bisa melihat tanda tandanya sudah sangat jelas.
Prabowo akan mungkin akan lebih berat, akan lebih condong memilih siapa pun nanti yang akan ditunjuk dari Demokrat begitu ya.
Maka fungsi utama dari SBY adalah memastikan empat orang, empat partai politik yang tadinya sudah jumlahnya sedikit ini.
Untuk tidak berkurang lagi.
Tetap dalam satu gerbong itu tadi.
Dalam satu gerbong.
Mungkin ini dia akan berusaha memperbaiki situasi yang mungkin sedikit terancam dengan rekomendasi dari GNPF kemarin.
Jadi intinya Pak Prabowo silahkan ambil keputusan yang menguntungkan Demokrat.
Damage-nya biar saya yang bereskan gitu. Ya kurang itu.
Kurang lebih demikian.
Jadi resep yang dipakai oleh Pak Jokowi itu kemudian ditiru dan diaplikasikan oleh Pak SBY. Tapi secara substansi
Tapi secara substansi Anda lihat ada perkembangan yang sangat positif nggak?
Ini kan kalau kita lihat ini seperti kata Anda, ini pertemuan antara ya kalau kita bisa bilang dua pesaing utama yang akan mendampingi Prabowo gitu.
Memang yang menjadi pertanyaan menarik.
Sekarang ini apakah PKS akan meneruskan citranya menjadi good boy bagi Gerindra?
Atau kemudian sekarang lanjut menjadi good boy bagi Gerindra dan Demokrat.
Atau kemudian dia berpikir ke depan menyelamatkan partainya dengan mencoba membuat poros baru.
Mencoba sedikit lebih sedikit nakal begitu ya, sedikit apa namanya manuver untuk menaikkan leverage politiknya.
Apa yang membuat Prabowo dengan tadi matematika politik Anda, secara matematika politik.
Prabowo akan lebih menguntungkan memilih calon yang diusung oleh Demokrat.
Apa yang membuat sebenarnya kartu truf PKS itu masih tetap terbuka sebenarnya?
Ya, ini problemnya kan begini. Gerindra dengan Demokrat atau Gerindra dengan Demokrat itu sudah cukup sebenarnya.
Begitu ya. Yang kalau menurut saya, kalau saya menjadi Prabowo mungkin ya, bacaannya selama ini pesan yang diberikan oleh PKS, tokoh-tokoh PKS secara berulang-ulang.
Dari setahun belakangan ini adalah at all cost Prabowo.
Jadi sebenarnya tanpa lobby atau dengan atau tanpa lobby, itu PKS kan selalu mengatakan bahwa mereka akan mendukung Prabowo kan.
Nah, kalau Anda menjadi Prabowo tentu akan berpikir bahwa satu, oh kartu ini sudah ada di kantong saya.
Kartu loyalitas ya.
Kartu loyal ini sudah ada di kantong saya.
Nah, sekarang bagaimana caranya saya menambah kartu baru yang bisa memperbesar peluang saya untuk menang menghadapi Jokowi.
Kemudian dia terfikirlah Demokrat ini.
Dilakukanlah lobby lobby, dilakukanlah komunikasi, dan kemudian kita bisa melihat apa yang terjadi kemarin.
Nah sekarang kalau misalnya Prabowo memutuskan bergabung dengan Demokrat, kemudian mereka juga sudah melobi PAN, PKS mau ke mana?
Jadi komunikasi politik yang dilancarkan oleh pembesar-pembesar PKS sekarang ini mengunci langkah mereka sendiri.
Satu satunya yang bisa membuka kunci ini adalah ya pembesar PKS itu sendiri.
Membuka kunci sebagai anak nakal tadi atau jadi good boy?
Maksud saya sekarang tunjukkanlah bahwa Anda itu sama sederajat dengan partai partai yang lain.
Tunjukkan bahwa Anda juga memiliki kemampuan mobilisasi dan manuver setara dengan SBY, setara dengan Prabowo.
Dengan konfigurasi saat ini seberapa mungkin petinggi petinggi PKS bisa bermanuver menunjukkan tajinya sebagai partai yang punya
Politik kan is the art of possibility kan begitu.
Siapa dulu sih yang berpikir tiba-tiba jatuh dari, bukan hanya jatuh dari langit ya.
Tahu-tahu tiba-tiba ini ada rombongan baru kemudian diterima oleh Pak Prabowo.
Sebenarnya kalau kita mau berhitung begitu ya, kalau PKS mungkin mau sedikit mencoba membawa PAN, tetapi kesulitannya adalah ini harus lebih dari dua partai.
Bisa tidak misalnya PKS melobi PAN misalnya ya, secara angka ya, kemudian dia melobi salah satu partai pendukung Pak Jokowi.
Jangan lupa juga di sana di kubu sebelah ini juga belum finish, belum beres.
Dan kemungkinan besar ada yang patah hati juga.
Itu rasa rasanya pasti akan terjadi.
Tapi kalau kita bicara nama-nama sekarang, siapa sosok-sosok yang dari kalkulasi Anda paling berpeluang dari koalisi Prabowo ini untuk mendampingi Prabowo Subianto?
Kita akan bahas dari surveinya Median usai jeda berikut ini, tetaplah bersama kami.
Kalau dulu berminggu-minggu kita yang membuka apa namanya wacana Jokowi sedang melakukan beauty contest kepada calon-calon wakil presiden.
Sekarang giliran Prabowo yang melakukan beauty contest.
Nah, Median punya sedikit apa namanya survei terkait dengan ini.
Bisa ditampilkan ya beberapa nama-nama calon-calon wakil presiden yang potensial sebenarnya.
Dari survei yang kita lakukan 6 sampai 15 Juli, kita bisa melihat ada 10.
ada anies baswedan ada mohi miniskandar gatil
Ada Anies Baswedan, ada Muhaymin Iskandar.

Kemudian Agus Harimurti Yudhoyono.
Ada Haritanu, ada Abraham Samad, Wiranto, Anies Mata, dan Mahfud MD.
Ini 10 besar nama yang secara elektabilitas itu cukup baik menjadi cawapres ya.
Yang mana yang paling besar punya kemungkinan untuk dipasangkan dengan Prabowo?
Anda juga sudah punya ini survei yang boleh ditampilkan.
Next, ditampilkan surveinya. dari
Dari data itu kita bisa melihat.
disini ada yang menurut saya ada sebelas presiden yang ketiga di prabowo
Gatot Nurmantyo, kemudian Muhaimin Iskandar, AHY, Anies Mata, kemudian baru Zulkifli Hasan.
Jadi kalau kita melihat dari konfigurasi misalnya PD, PKS dan PAN, maka secara berurutan itu AHY nomor 1, kemudian Anies Mata nomor 2 dan Zulkifli Hasan nomor.
Sebagai perwakilan PKS.
Sebagai perwakilan PKS.
Tapi secara politik agak susah.
Secara sistematis kita bisa melihat ya disingkirkan oleh kubu-kubu yang berkuasa di PKS.
Ini secara survei dukungan publik, secara fakta politiknya mana yang paling berpeluang?
Fakta politik terkini ya, kekuatan kekuatan terkini.
Ya tentunya kalau kita melihat apa namanya hasil pertemuan antara Pak SBY dan Pak Prabowo beberapa waktu lalu.
Dan kita bisa melihat betapa aktif dan agresifnya baik Prabowo maupun SBY.
Atas nama koalisi melakukan manuver, tentunya kita bisa melihat di sini ya AHY yang paling apa namanya yang secara realistis itu di.
Sementara ini begitu, kita nggak tahu nih ada kejadian apa dalam 1 atau 2 hari ke depan.
Itu memiliki posisi yang mungkin lebih unggul dibandingkan dengan Anies Mata atau Zulkifli Hasan.
Yang menarik Anda juga mengeluarkan survei tidak hanya dua paslon tadi, ini kan Jokowi dan Prabowo pasti ya.
Tapi ada juga Anies Baswedan.
Ini juga penting.
Tampilkan nggak? Ada tiga paslon juga.
Ya karena kan memang pada saat itu, pada saat ini diambil itu PP yang dikeluarkan oleh Pak Jokowi tentang batas waktu 15 hari itu belum keluar.
Tapi dengan keluarnya PP itu ya Anies Baswedan sampai saat ini yang kita belum dengar dia meminta izin kepada presiden.
Itu rasa rasanya dia sudah tersingkirkan.
Secara administratif, PP itu tidak memungkinkan dia untuk bermanuver Saya tidak melihat itu tidak.
Tidak mungkin.
Oke, oke. Ini jadi menurut Anda dengan konfigurasi ini suara publik mengatakan seperti ini.
Dan konfigurasi politik justru membuat nama AHY menjadi orang yang punya peluang lebih.
Bagaimana dengan calon calon yang diusung oleh PKS?
Kalau saya melihat dari 9 nama itu sebenarnya ada yang tereliminasi secara prosedural.
Apa yang saya maksud tereliminasi secara prosedural?
Banyak sekali calon calon presiden PKS itu yang mendaftarkan dirinya menjadi caleg.
Nah, sementara kita tahu dalam peraturan yang dirilis oleh KPU itu tidak boleh namanya caleg itu menjadi capres.
Itulah kemudian HNW tersingkir, itulah kemudian Aher tersingkir dengan sendirinya.
Pak Mardani tersingkir dengan sendirinya, sebenarnya hanya tersisa dua nama secara prosedural.
Yaitu apa namanya Anies Mata dan kemudian ya Salim Segaf Al Jufri.
Kalau secara elektabilitas Anies Mata paling tinggi.
Tetapi siapa sih yang berani melawan ketua Majelis Syuro?
Yang menarik adalah variable ijtima ulama.
Ini istimewa ulama juga menjadi variable penentu karena bukan penentu, menarik yang perlu kita pertimbangkan.
Karena merekomendasikan Soibul, maksud kami Salim Segaf Al Jufri sebagai calon presiden.
Dan Sohibul Iman mengatakan Prabowo sebenarnya sudah setuju dengan hasil ijtima ulama.
Boleh kita putarkan pernyataan dari Sohibul Iman tadi siang.
Rujak ulek. Rujak itu campuran macam.
Kini Pemkot Surabaya berusaha terus mengembangkan.
Festival ini hingga bisa menjadi destinasi wisata yang terkenal di dunia internasional. Tri Broto Purnawanto, Surabaya.
Kami masih menunggu.
Jadi intinya adalah bagaimana Sohibul Iman menyatakan bahwa dia bersedia.
Atau Prabowo telah bersedia menjalankan rekomendasi yang dikeluarkan oleh Ijtima Ulama.
Jadi gimana menurut Anda? Seberapa penting sebenarnya?
Ini dalam variabel penentuan ini.
Seharusnya Ijtima Ulama ini, kritik saya adalah seharusnya Ijtima Ulama ini harus memposisikan dirinya.
Sebagai katalis untuk memperbesar dan merekatkan koalisi oposisi.
Atau koalisi ganti presiden 2019.
Tetapi problemnya keputusan yang mereka ambil kemarin ini.
Ini gonjang ganjing ini sebenarnya salah satunya itu terjadi bukan hanya karena Demokrat bertemu dengan Gerindra.
Karena ijtima ulama yang terkesan justru membuat, kalau menurut pandangan saya ya.
Membuat GNPF ini menjadi partai politik tersendiri.
Itu kan rekomendasi yang dikeluarkan kemarin itu sama saja mengatakan bahwa.
Wahai Demokrat, wahai Gerindra, Anda tidak butuh Demokrat.
Wahai Prabowo, Anda hanya butuh PKS. Dalam hal ini adalah Salim Segaf Al Jufri.
Seharusnya rekomendasi menurut saya yang bisa ditampilkan oleh GNPF ini adalah.
Rekomendasi yang memperluas dan menjaga soliditas koalisi oposisi.
Satu, mereka bisa fokus di variable variable yang ada.
Jadi mereka tidak hanya bicara masalah orang.
Yang kedua, mereka masukkanlah itu tokoh tokoh dari semua partai yang tergabung.
Jadi rekomendasinya sangat cair sebenarnya dong.
Seharusnya begitu, biarkanlah nanti ada mekanisme internal koalisi oposisi ini.
Yang kemudian secara gradual mengambil keputusannya sendiri.
Tidak di bypass dan digunting di tengah jalanan.
Kemudian kalau saya mengkhawatirkan ini justru ada mungkin secara tidak sadar.
Pembonsaian yang dilakukan terhadap koalisi oposisi.
Kita beruntung melihat manuver dari Pak SBY dengan gaya persuasinya malam ini begitu ya.
Yang mencoba merekatkan kembali apa namanya oposisi yang mungkin agak.
Agak terserak ini begitu.
Menurut Anda seberapa besar kemudian hasil ijtima ini?
Atau rekomendasi istimewa ulama ini bisa memecah koalisi?
Itu yang jadi pertanyaan saya.
Kalau ternyata nanti Pak Prabowo tidak mengikuti rekomendasi dari Istimewa, bagaimana ini?
Apa bayangan Anda secara politik, secara
Ya, secara politik berarti.
Apakah akan terjadi perpecahan juga di Ulama 212 misalnya?
Tidak mendukung Prabowo, menarik dukungan ke Prabowo.
Atau akan itu.
Rekomendasi susulan quote unquote sesuai dengan selera Prabowo akan keluar.
Ya, yang saya khawatirkan ini justru merusak harga diri dan wibawa gerakan Islam politik.
Yang sebenarnya sudah cukup momentumnya sudah cukup terbangun begitu.
Tetapi cara mereka mengelola situasi ini bukannya mempersatukan.
Tetapi justru memecah apa yang sudah ada.
Itu kritik saya terhadap rekomendasi.
Seberapa besar Anda lihat kemungkinannya Prabowo akan mematuhi hasil rekomendasi ini?
Ulama dibanding matematika politik seperti tadi bayangan Anda?
Ya, kalau Pak Prabowo tadi mengatakan pasca pertemuan di depan DPP PKS kan sudah rasa-rasanya sudah clear itu.
Prabowo.
Prabowo mengatakan bahwa nanti keputusan ada di tangan partai politik.
Itu artinya apa?
Dan ingat juga loh, pertemuan sehari setelah rekomendasi itu dikeluarkan.
Pertemuan antara Demokrat dan Gerindra.
Tidak ada satupun kata-kata tentang rekomendasi ijtima.
Itu dikeluarkan dalam konferensi pers bersama antara Prabowo dan SBY.
Coba aja dilihat itu rekamannya.
Saya melihat itu tidak.
Kita bisa putarkan juga, tapi waktu kita sudah habis.
Presiden PKS menyatakan bahwa Prabowo setuju.
Ya karena itu Ini manuver apa?
Karena itu di kandangnya sendiri begitu maksud saya.
Karena itu di markasnya sendiri.
Kemudian itu dikeluarkan.
Tetapi kalau kita lihat apa namanya dari pertemuan yang sangat serius antara Prabowo dan SBY.
Tidak ada satupun referensi yang diberikan terhadap rekomendasi yang dikeluarkan oleh Ijtima Ulama itu.
Tapi meskipun tidak diindahkan atau tidak dituruti oleh Prabowo, tidak diakomodasi.
Ini tidak akan menimbulkan dampak politik yang cukup besar bagi kubu.
Kenapa? Karena memang sejatinya.
Grassroots yang ada di dalam ijtima ulama itu.
Itu adalah grassroots oposisi.
Jadi tidak mungkin juga mereka tiba-tiba berbondong-bondong pindah ke Jokowi.
Jadi Prabowo ini.
Sama menempatkan antara PKS dan Ijtima itu sama.
Kalian mau pergi ke mana sih?
Baik, Bang Riko, terima kasih.
Kita akan nantikan bagaimana perkembangannya, ini menarik sekali.
Apakah ini karena justru di kubu oposisi yang cenderung agak dinamikanya agak lebih menarik.
Karena ada aksi sedikit ancam mengancam, manuver manuver yang kelihatannya jauh lebih terbuka dibanding.
Kalau tiba-tiba kita mendengar Prabowo berpasangan dengan SBY.
Dan itu dimungkinkan secara konstitusi.
Mungkin secara konstitusi.
Terima kasih Bang Riko atas perbincangannya.
Layar pemilu terpercaya pada malam hari ini.
Saya Budi Adiputro.